Sindikat penjual vape liquid mengandung narkotika.
Diringkus Subdirektorat 1 Ditres Narkoba Polda Metro Jaya.
Para pelaku memasarkan vape liquid narkotika melalui akun Instagram.
Ya, dan vape liquid narkotika ini dijual Rp350.000 per botol yang berukuran 5 ml.
Tiga tersangka penjual vape liquid mengandung narkotika.
ER, AG, dan TM ditangkap di tiga lokasi berbeda pada 13 Oktober 2018.
Para pelaku menjual vape liquid yang mengandung narkotika jenis MDMA golongan 1 dan cannabinoid sintesa.
Tersangka ER dan AG berperan mengemas dan mengantarkan pesanan liquid vape illusion kepada konsumen.
Para tersangka menggunakan jasa ojek online untuk mengirimkan vape liquid illusion kepada konsumen.
Bahkan tersangka ER turut menyamar sebagai ojek online untuk mengirimkan vape liquid pesanan.
Tersangka TM yang juga sebagai otak dari bisnis ini juga sudah menjalani.
Aksinya selama 8 bulan dan mampu menggaji tersangka ER dan AG sebesar 5 juta rupiah per bulannya.
Di dalamnya adalah satu botol ini namanya liquid elution.
Kandungannya MDMA dan 5 fluor ADB, artinya kanabinoid sintesa.
Dan di dalam dimasukin ke dalam kotak packaging.
Nanti saya akan jelaskan ini kotak packagingnya banyak sekali.
Di sebelah sana. Bentuknya sama.
Jadi ada proses packaging dan proses untuk pengemasannya.